Tidak dilaksanakan atau tidak mendapatkan persetujuan dari pimpinan pejabat pemerintah Provinsi Gorontalo, maka kami menyatakan keluar dari sidang paripurna. Sekian, terima kasih, dan saya meminta kepada fraksi Nasdem Amanat untuk dapat meninggalkan ruangan. Pernyataan tersebut disampaikan Ketua Fraksi Nasdem Amanat DPRD Provinsi Gorontalo, Yuriko Kamaru pada Senin 23 Agustus. Rapat paripurna kedua ini dilakukan
Dilakukan sejatinya untuk mengesahkan hasil rapat Banggar pembelian.
sekian terima kasih dan selamat datang pada praksinas demakal untuk teman teman dalam ruangan ini
Senilai 15 miliar rupiah.
Sembilan anggota DPRD ini menilai ada anggaran belanja daerah yang tidak tepat terkait dengan dampak pandemi COVID-19.
Menurut Yuriko Kamaru, anggaran pembelian tanah dan 4 mobil dinas tersebut seharusnya digunakan untuk membantu UMKM di Gorontalo.
Yang saat ini mulai terpuruk di tengah pandemi.
Maka tugas DPRD, kami selaku DPRD Provinsi, tugas kami adalah salah satunya merumuskan anggaran itu tidak lagi berlaku.
Dan di dalam rapat badan anggaran.
Saya sudah menyatakan terlebih dahulu, makanya kami tetap konsisten dengan sikap kami.
Di dalam rapat badan anggaran kami sudah menyatakan bahwa kami ketika apa yang telah kami sampaikan oleh fraksi Nasdem mana-mana tidak diindahkan.
Maka kami akan keluar pada saat pelaksanaan paripurna.
Pengadaan mobil dinas yang ada di DPRD itu kami tolak.
Ya. Berapa unit mobil dinas?
Untuk 4 pimpinan, 4 unit.
Dan kami memiliki.
Kami memiliki pimpinan.
Tetapi kami sepakat bahwa pengadaan mobil dinas di DPRD pun kami tolak.
Karena kami inginkan anggaran ini berpihak terhadap rakyat. Pada pimpinan-pimpinan partai.
Menanggapi hal ini, Ketua DPRD Provinsi Gorontalo Paris Era Yusuf mengaku menghargai sikap fraksi Nasdem Amanat yang memilih walk out dari sidang paripurna. Jadilah sebagai what
Pertama, masalah mobil dinas.
Saya kira mobil dinas ini merupakan hal yang kita butuhkan dan kita sudah bicarakan.
Dan tidak ada masalah. Ya.
Cuman kita juga patut menghargai bahwa pihak Nasdem Amanat melakukan hal tersebut dalam rangka juga sesuai dengan sikap mereka.
Dan kami hargai, cuma yang jelas bahwa pada saat pembahasan anggaran yang terakhir itu semua sudah menyetujui hal.

Aksi walkout fraksi Nasdem Amanat pada rapat paripurna DPRD Provinsi Gorontalo.
Tidak mempengaruhi jalannya rapat paripurna yang dihadiri hampir 30 anggota DPRD dari total 45 anggota DPRD.